Momen haru terjadi saat Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran menyambangi Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Ferdy Sambo di kantornya.
Verdi Sambo tampak menangis di pelukan Fadil Imran.
Kadiv Propam Polri Irjen Ferdy Sambo tak kuasa menahan tangisnya saat dikunjungi Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran pada Rabu 13 Juli kemarin.
Fadil lantas memeluk Sambo dan menepuk punggung juniornya ini.
Fadil juga mencium kening Sambo dan kembali memeluknya erat.
Fadil Imran datang ke kantor Ferdy Sambo di tengah kasus polisi tembak polisi yang melibatkan kedua ajudannya di rumah dinasnya di Duren 3, Jakarta Selatan pada Jumat 8 Juli lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Irjen Fadil Imran membenarkan pertemuan dengan Irjen Verdi Sambo.
Ia menyebut kedatangannya untuk memberikan dukungan kepada Irjen.
Ferdy Sambo di tengah masalah yang membelitnya.
Sementara itu pada Kamis pagi, tim Inafis Mabes Polri kembali menggelar olah TKP di rumah dinas Ferdy Sambo.
Dari luar pagar rumah dinas, petugas terlihat mengambil foto di luar salah satu ruangan.
Lebih dari 5 personil Inafis terlihat berada di rumah dinas Ferdy Sambo.
Olah TKP ini merupakan salah satu upaya Polri untuk mengungkap kasus ini agar dapat menangkap.
Isu-isu liar yang berkembang terkait kasus ini.
Nantinya hasil olah TKP akan menjadi pertimbangan tim khusus yang dibentuk Kapolri untuk membuat rekomendasi kebijakan penyidikan kasus ini.